Masuk live terus kawan ya. Saya hanya butuh gift teman-teman ya. Saya
Meski menuai banyak hujatan lantaran dinilai sebagai aksi mengemis online.
Aktivitas pembuatan video konten ini ternyata terus dilakukan.
Rabu pagi, para pemain yang merupakan nenek-nenek tersebut telah mengantre untuk direkam.
Di sebuah rumah sederhana di Desa Setanggor, Kecamatan Praya Barat, Kabupaten Lombok Tengah.
Mereka mengaku tergiur dengan pekerjaan yang hanya menggayung air 1-2 jam di depan kamera.
Bisa menghasilkan banyak uang.
Karena uang, karena tidak punya uang, tidak punya sawah.
Apa jadi kerana pelanja, pelanja, pelanja, pelanja.
Sekali main 1 juta udah dapat.
Iya, tapi utang saya banyak.
Sementara sang pembuat konten menolak dibilang mengemis online karena menurutnya
Pembuatan video ini butuh modal kerja yang banyak berupa ponsel, kuota, dan pemikiran.
Kita tidak takut dibilang mengemis online.
Kita punya modal soalnya, kita pakai modal loh.
Dari handphone, dari kuota, dari modal kita buat kolam.
Tidak sembarang orang bisa buat gitu.
Terus dari pemikiran yang banyak, acting sedikit supaya untuk menarik perhatian netizen gitu.
Supaya lebih banyak penonton sih tujuan utamanya.
Sebelumnya, konten nenek-nenek mandi di kolam berair keruh ini diunggah di akun TikTok.
@intan_komalasari19.
Dan kerap ditayangkan secara live sambil meminta penontonnya untuk memberi gift sebanyak-banyaknya.
Tim Liputan CNN Indonesia.